Tahun Indonesia merdeka, namun perjuangan belum berakhir karena masih banyak ujian yang melanda negeri.
Tahir Foundation hadir memberikan aksi nyata menghapus kesedihan yang dialami saudara-saudara kita.
Dan memastikan masyarakat Indonesia mendapatkan kehidupan yang lebih baik.
Tahir Foundation berkontribusi dalam membangun negeri sebagai tanda bakti bagi Ibu Pertiwi.
Dirgahayu Indonesiaku, ayo kita bangkit dan pulih bersama.
Demi Indonesia tercinta.
Di hari ini, seluruh bangsa Indonesia dari Sabang sampai Merauke merayakan hari kemerdekaan.
Dengan semangat persatuan dan kebersamaan.
Marilah kita bangkit kembali, pulihkan negeri.
Saya Tahir, founder dari Tahir Foundation dan chairman dari Mayapada Group.
Mengucapkan Dirgahayu Republik Indonesia, maju dan jayalah Indonesiaku.
Pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat.